Data Polda Metro Jaya menyebut ada 1,2 juta orang yang sudah meninggalkan kota Jakarta.
Dan berikut laporan khas redaksi.
Saya juga punya pembenaran, saya juga punya aturan.
Saya sebagai warga negara Indonesia nggak bisa begitu dong. Bapak turun. Jangan tunjuk saya, Pak. Jangan Iya, jangan tunjuk saya.
Emosi sebagian pemudik tak terbendung saat petugas memaksa memutar balik kendaraan mereka.
Titik sekat mudik di beberapa wilayah seakan menjadi tempat paduan emosi antara pemudik dan petugas yang berjaga.
Beragam alasan pun diutarakan pemudik.
Mulai dari tak ada lagi pekerjaan, kangen keluarga, hingga soal mata pencaharian.
Kalau diputar balik apa yang Mas lakuin, Mas?
Bismillah aja itu demi anak saya semua.
Semua demi anak.
Mereka nggak tahu mikir apa.
Udah berapa lama Mas pulang Mas?
Saya udah 2 tahun nggak ketemu anak saya, itu yang jadi modal utama saya.
Pulangnya ke mana, Mas?
Saya ke Purbalingga.
Sekilas sikap tegas aparat terlihat tak punya hati.
Namun dibalik itu semua, sejatinya petugas tengah memperjuangkan ribuan bahkan jutaan nyawa.
Dari ancaman virus COVID-19.
Ini terbukti dari data pemerintah yang menyebut dari 6.700 pemudik yang terjaring razia,
Jumlah pemudik yang di random testing dari 6.742, konfirmasi positifnya 4.123 orang.
Isolasi mandiri 1.686 orang dan dirawat 75 orang.
Ironisnya, meski pemerintah sudah melarang mudik,
Sebagian masyarakat tetap membandel dengan melakukan perjalanan keluar wilayah mereka.
Data Polda Metro Jaya menyebut sudah ada 1,2 juta orang meninggalkan ibu kota Jakarta.
Masyarakat yang tetap nekat mudik.
Di saat larangan mudik, seperti yang Anda ketahui bersama di Kedung Waringin maupun melalui jalan tol.
Diperkirakan jumlah masyarakat Jakarta yang keluar dari Jakarta sekitar kurang lebih 1,2 juta.
Pergerakan manusia secara masif seperti arus mudik sangat beresiko menjadi super spreader.
Atau penyebar COVID-19 besar.
Pasca arus mudik dan arus balik.
Peningkatan kasus COVID-19 pun berpotensi melonjak.
Statusnya adalah belum terkendali ya.
Sehingga kemungkinan kita tertular.
Masuk dirawat rumah sakit dan meninggal karena COVID-19 itu masih tinggi.
Resiko itu akan semakin tinggi kalau kita melakukan perjalanan jauh.
Kemudian kita berkerumun.
Tugas berat di titik sekat.
Menjadi pertaruhan jutaan nyawa dari ancaman virus mematikan COVID-19.
Sehingga masyarakat pun kembali diingatkan bahwa dengan menunda mudik,
Sama juga sebagai bentuk rasa sayang kepada keluarga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.